Halo, ketemu lagi di podcast Si Paling Sport bersama saya Dea Kartika. Saya adalah Si Paling.
Sport nomor 9 sama Diego. Dan saya Diego Basro, si paling sport 03. Nah, kalau sudah ada Diego.
Pasti kita nggak jauh-jauh ngomonginnya bola lagi, bola lagi, bola lagi. Udah pakai kaos Arsenal ya. Iya.
Persiapan buat hari Minggu nanti. Iya, persiapan hari Minggu nanti. Lawan City. Kita punya tamu podcast buat ngobrol.
Ngobrol kali ini ada defender timnas sepak bola putri Indonesia, ada Salika Aurelia. Hai Salika.
Apa kabar? Halo semua, baik baik, thank you. Ya aku senang ada di sini hari ini, pengen ngomongin.
Tentang sepak bola Indonesia dan juga pengalaman aku yang di luar kemarin. Gimana nih rasanya balik?
Lagi ke Indonesia setelah dari Italia.
Biasa aja sih, because kayak mau gimana pun juga Indonesia tetap rumahku dan mau gimana juga aku.
Bakal selalu bolak-balik Indonesia pastinya. Tapi Salika sehat kan? Sehat alhamdulillah, lagi pemulihan.
Cedera udah tinggal dikit lagi sih. Tadi kita sebelum take ini ngobrol-ngobrol soal cedera.
Panjang banget ya. Iya. Sama Salika ternyata emang habis operasi nih Salika ya. Dan cederanya sebenarnya.
Nggak main-main juga ya. Nggak main-main juga, ACL bos. Nah,
Cellica bisa diceritain nggak tuh awal mulanya cedera gimana ceritanya tuh? Jadi kemarin tuh sempet ACL aku udah benar-benar putus, tapi sempat ada salah diagnosa. Jadi aku main.
Bulan itu nggak ada ACL. And ternyata setelah dilihat lagi kayak my health records yang dari
Dulu itu dulu pas di Inggris ternyata udah partial tear, jadi udah ada robekan kecil terhadap ACL-nya.
Tapi aku rutin penguatan terus, jadi mungkin emang gak ngerasa keganggu.
Mungkin sekali dua kali aku ngerasa kayak tak ketarik otot lah atau apa yang kayak karena kompensasi.
Tapi aku kaget aja gitu loh, ternyata udah putus ACL aku.
Jadi kayak ya udah sih, setelah itu aku physio and then aku putuskan buat harus operasi.
Karena aku masih saat itu umur 19 tahun.
Aku rasa kayak karir aku masih panjang daripada nunggu-nunggu.
Aku mendingan operasi, tapi aku operasinya di Itali gitu.
Salika umur 19 tahun kena cedera ACL.
Kalau dari teman-teman aku sih yang pemain bola yang lainnya, kalau udah didiagnosis ACL tuh kayak karirnya.
Kayak sebuah mimpi buruk ya.
Iya gitu loh. Kamu gimana menghadapinya?
Well, of course awal-awal juga pasti kayak I was like depressed, like sedih banget.
Pasti ada kayak.
Sedih banget yang kayak, "Oh gila, aku mau berhenti aja lah main bola."
Kayak aku nggak bisa ngelakuin ini.
Apalagi di saat itu karir aku lagi pengen naik naiknya.
Dan aku udah lagi pede banget nih.
Bakal kayak, oh, aku bakal sign ke klub yang bagus.
But ya rencana Tuhan kan lain.
Jadi aku kayak ya udah aku terima.
Lebih cepat aku terima, lebih cepat aku accept keadaan.
Lebih cepat juga tindakan bisa dilanjutkan kan.
Akhirnya juga aku operasi juga itu emang susah banget ya.
Aku di Itali sendiri, orang tua aku di Indonesia.
Jadi aku setelah operasi itu aku sendiri.
Kayak yang aku nyuci baju pakai tongkat, nggak bisa jalan.
Abis itu buang sampah dari apartemen aja tuh susah banget.
Kayak sehari-hari tuh emang susah banget.
Tapi then again aku inget kayak tujuan aku tuh apa.
Dan aku belum siap untuk nyerah di situ.
Sama satu lagi kayak selama aku lagi di.
Waktu di mana aku cedera gak bisa ngelakuin banyak.
Aku nonton bola dan lain-lain.
Aku juga research tentang cedera ACL.
Ternyata cewek itu sekitar 7 kali lipat lebih sering kena ACL.
Oh, lebih rentan.
Lebih rentan emang.
Dan aku lihat pemain-pemain hebat cewek maupun cowok.
Itu banyak banget yang udah kena ACL.
Yang kayak Alex Morgan udah.
Megan Rapinoe udah tiga kali.
Abis itu di cowok Darwin Nunez udah dua kali.
Dan banyak lagi itu baru dikit yang aku bisa sebutin, panjang banget.
Dan buktinya mereka balik bagus.
Malah banyak yang better daripada sebelum mereka ACL.
Jadi aku rasa kenapa aku nggak bisa gitu.
Jadi aku lebih tenang sih.
Ya soalnya kalau di sini kan kayaknya masih di masyarakat awam tuh kalau kena ACL.
Masih kayak career threatening banget kan ya kayak.
Masih kebayang-bayang Ronaldo botak zaman dulu.
Tahun berapa? Tolong.
Ini tuh sport science sudah luar biasa loh.
Ketahuan banget umurnya.
Tapi masalahnya Ronaldo dulu itu dia bukan ACL.
oh bukan acl ya
Ah.
Dan aslinya patella tendon putus itu mestinya nggak terlalu efek banget ya.
Mungkin pas dia fisionya di zaman itu belum sebagus sekarang gitu loh.
Sport science-nya juga belum sebagus sekarang.
Tapi kayak sekarang ACL tuh mau di Liga 1 Indonesia, di Liga 1 luar.
Itu udah banyak banget aslinya.
Cuma mungkin banyak yang nutupin fakta itu karena mereka kayak.
Oh, takut kayak, oh, nanti nggak bakal ada klub yang mau sign saya lagi karena saya udah pernah cedera.
Takut saya bakal riwayat cedera lagi.
Yang bikin aku tenang banget sih kayak aku banyak teman-teman di sana juga yang ceritain ke aku kayak.
Oh, ini aku ACL dulu, I'm fine.
Gak ada rasa beda.
Jadi kayak aku lebih tenang juga sih gitu.
Itu prosesnya berapa lama tuh kemarin?
Oh, beda-beda sih.
Kalau aku kan kayak ada setback kan gara-gara salah diagnosa.
And then pas di sana di Itali.
Ini bakal bikin kaget, tapi di Italia fisionya kurang benar.
And sekarang 10 bulan, but aku udah lulus tesnya.
Baru 2 hari yang lalu kemarin tes.
Dan alhamdulillah hasil tesnya bagus banget.
Semua senang dengan kayak massa ototnya, kekuatannya semua udah oke.
And ya, insya Allah seminggu 2 minggu lagi balik ke lapangan.
Paling telat by like November tengah udah hajar-hajar lagi 90 menit.
So. Wow, luar biasa ya. Selamat ya, Salika.
Karena Solike ini kan usianya berarti tahun ini 20 ya?
Iya, baru habis ulang tahun. 20.
Pesepak bola profesional.
Kok bisa loh milih jadi pemain bola?
Kenapa nggak milih yang lain mungkin?
Tenis, basket, badminton, renang, apa atletik gitu. Iya.
Well, growing up emang aku main olahraga banyak ya.
Kayak bela diri, I did taekwondo, I did MMA.
Habis itu aku juga tenis juga pernah pas masih kecil.
Renang, atletik juga udah pernah, basket.
Tapi nggak tahu ya, dari pertama aku beneran main bola tuh kayak udah paling suka gitu loh.
Kalau aku sedih main bola, aku senang main bola.
Lagi banyak tugas sekolah kabur main bola gitu loh.
Jadi kayak gak bisa dilepas aja sih, nggak tahu kenapa.
Jadi kecintaannya itu tumbuh dari main dulu ya, bukan dari nonton bola ya?
Enggak, keluarga aku nggak ada yang main bola, nggak ada family.
Sama sekali nggak ada.
Aku juga sempat pernah disuruh pilihnya golf aja, udah golf.
Tapi pas kakak-kakakku, sepupu aku tuh cowok-cowok semua.
Abis itu mereka kayak, "Eh Lika, kita kurang keeper."
Yaudah kamu jadi keeper.
Aku dipaksa jadi keeper, aku masih umur 4 tahun.
Kayak nggak ngerti.
Yang kayak oke deh iya aja.
Udah setelah itu aku malah seneng.
Akhirnya aku lanjut main bola terus tuh.
Main tapi sama cowok-cowok doang di sekolah.
Karena dulu nggak ada SSB.
Aku juga yang kayak lebih ke futsal sih.
Jadi hitungannya kan lapangan kecil sekolah gitu.
Udah lanjut terus main main main main terus.
Kebawa sampai aku gede.
Tapi pas aku udah umur 13 tahun aku terpaksa berhenti.
Karena nggak ada klub cewek.
Dan saat itu aku kayak ya udahlah, aku berhenti aja main olahraga lain.
Eh, tiba-tiba pas umur 14 tahun, ada trial untuk U16 timnas nih.
Kamu langsung ikut tuh? Di.
Akhirnya aku ikut trialnya.
Pas ikut trial tuh aku udah gak main bola lama.
Udah gak main bola setahun 2 tahun.
Jadi aku kaku banget yang kayak.
Teman-teman tuh ketawa.
yang anak anak u enam belas mereka berbicara
Tapi nggak tahu, mungkin Coach Ruli sama pelatih-pelatih lain kayak.
Pada maybe mereka ngeliat kayak potensi. Ya.
Udah selama satu bulan setengah kita TC.
And aku suka latihan tambahan sendiri juga.
Karena aku ngerasa kurang.
Akhirnya pas hari H udah berangkat ke Palembang untuk tanding.
Aku alhamdulillah dipercaya buat jadi wakil kapten.
Di saat itu aku kayak kaget dong.
Yang awalnya kayak jelek banget.
Aku juga ngeliat videonya yang dulu aku kayak oh my.
Aduh, parah banget ini.
Dipercayain, udah habis itu main di Palembang.
And selama seumur hidup aku main bola.
Pertama kali aku nangis di lapangan itu.
Kayak pas nyanyi Indonesia Raya.
Oh, kamu terharu banget ya? Iya.
Kayak aku di Eropa, kayak aku main.
Kayak kemarin tanding lawan Como tuh.
Banyak orang kayak bawa flare.
Aku biasa aja.
Aku keringet dingin aja nggak.
Sampai teman-teman aku yang orang-orang Italia pada nanya.
Shalika, kok kamu nggak nervous sih?
Mereka udah pada keringat yang.
Mukanya udah pada pucet gitu.
Ini kayak, kok kamu nggak deg-degan sih?
Ya, kalian belum pernah main bola di Indonesia.
Belum lihat fans Indonesia.
Kalian lihat fans Indonesia nangis kalian.
Gak mau main.
Lebih serem jauh.
Tapi kayak I wouldn't say itu hal buruk.
Karena menurut aku itu passion gitu loh.
Itu yang jadi bikin atmosfernya jadi lebih menarik ya.
Selama aku di Itali kayak aku lagi misalnya ngedown nih, oh.
Aku gak starting eleven.
Itu kayak I would nonton ulang kayak games aku di Indonesia.
Yang kayak banyak supporter.
Oh, pengen masuk World Cup.
I think itu kayak motivasi gitu.
Karena kayak untuk aku.
Kayak aku ngelakuin bukan buat diri aku sendiri.
Tapi aku ngebanggain satu negara kan.
Jadi aku kayak.
Selama di sana kalau lagi ngedown.
Itu aku ngeliat kayak passionnya supporter Indonesia tuh langsung kayak.
Gak bisa nih aku nyerah gini aja gitu.
Iya, kayak udah capek, udah latihan.
Campur kuliah gitu.
Dan gak starter.
Ganti pelatih bisa ganti starting eleven atau enggak.
Apalagi di saat itu.
Cuma boleh ada dua pemain dari luar Eropa.
Jadi setiap aku main.
Itu tuh aku selalu.
Kamu harus bagus, kamu harus perform.
Kalau enggak ya aku bisa diganti sama pemain dari Brazil kayak.
So itu of course kayak susah juga ya.
Tapi ya alhamdulillah kemarin.
Senang dengan apa pun yang terjadi di sana.
Walaupun harus mandiri banget ya.
Jadwalnya tadi udah dijelasin tuh.
Jam segini ngapain, jam segini ngapain, jam segini.
Besoknya gitu lagi.
Bangun pagi maybe jam 4.30.
Udah tidur lagi.
Abis itu bangun lagi jam 7 pagi.
Abis itu jam 8 pagi udah harus di lapangan untuk latihan teknis.
Setelah latihan teknis mungkin dari 8 sampai jam 10 atau 8 sampai jam 11 tergantung.
Itu aku langsung ke gym.
Setelah aku ke gym, cepet-cepet makan siang.
Jam 2-an itu aku jam 1 atau jam 2 ya, aku lupa.
Itu udah ada kuliah karena at the same time aku ngambil kuliah untuk S1.
Itu gak ngantuk tuh di kelas?
Capek banget aslinya.
Aduh, aku udah nggak karuan deh, udah berantakan, udah yang kayak beneran kumuh, yang udah kayak aduh.
Kuliah sampai jam 5 sore.
Setelah itu langsung ambil barang-barang.
Aku langsung ke train station sama ada beberapa teman-teman aku juga yang pakai train station juga.
Itu kita latihan malam mulai jam 7 malam.
Jadi kita udah berangkat jam 5-an.
Nyampe jam 7.
Latihan sampai jam 9 malam.
Udah setelah latihan kayak gitu pulang nyampe rumah jam 10, cuci baju, makan malam.
Habis itu baru tidur, besoknya ulang lagi.
sabtu kalau pertandingan
sabtu kalau pertandingan
Kalau pertandingannya jauh ya berangkat hari Sabtu, Minggu tanding.
Atau aku di saat itu umur 18 tahun.
Jadi kadang Sabtu aku dipinjam buat main sama U19.
Jadi Sabtu tanding U19, Minggu tanding senior.
Padat banget jadwalnya ya.
Kalau aku nggak di lapangan bola, tidur.
Kalau nggak tidur, ngerjain tugas.
Udah itu aja sih.
Udah nggak ada waktu untuk apa pun.
Bener-bener penuh banget, jadwal penuh.
Jauh happy banget dibandingin aku kayak bosen gak ada.
Eh, terlalu banyak waktu luang tuh aku malah bingung.
Karena for me aku suka kayak latihan, latihan, latihan.
Karena saat aku latihan aku ngerasa kayak aku tuh membaik gitu loh.
Gak cuma diam di tempat gitu.
Nah, sebelum itu bisa diceritain nggak sih, Shalika, proses kamu akhirnya bisa dikontrak sama Roma tuh seperti apa sih?
Kita siap dengerin.
Apa-apa, kita siap dengerin kamu.
Setelah yang U16, abis itu ada AFC U16.
Nah, alhamdulillah pas AFC U16 itu dipercaya malah jadi kaptennya saat itu aku senang banget.
Gak lama setelah itu dapat panggilan untuk timnas senior.
Jadi pertama kali aku ikut timnas senior tuh aku umur 15 tahun.
Dan aku inget banget di airport waktu itu sebelum ke Palembang paling pertama kali.
Timnas tuh Coach Yopi manggil aku.
Dia asisten pelatih.
Kamu harus seriusin di bola.
Kamu harus bisa sampai jadi professional.
Awalnya tuh aku cuma mikir di kepala aku.
Oh, aku cuma pengen buat dapet beasiswa aja ke sekolah di Amerika kayak di mana.
Buat dapet beasiswa gampang kan.
Terus itu aku kayak.
Bener juga ya, apa aku kejar profesional.
Karena orang tua aku kurang setuju saat itu untuk profesional.
Karena mereka nggak ngeliat prospeknya.
Mereka bilang mendingan kamu buat kuliah aja.
Aku kayak, oh yaudah.
Akhirnya setelah dibilang Coach Yopi kayak gitu.
Itu saat di mana aku putusin aku mau sampai profesional.
Udah main di timnas senior banyak tuh.
Kemarin ada AFF, ada World Cup Qualifiers, ada AFC, ada Olympic, apa semua.
Banyak lah selama satu tahun itu.
Jadi aku di TC mulu tuh.
Jadi bisa dibilang dari aku umur 14 tahun tuh aku TC mulu.
Kayak jarang di rumah.
Udah, the second aku nyampe umur 16 tahun.
Berangkat langsung ke Inggris sendiri.

Susah banget tuh buat.
Yakinin orang tua aku.
Buat bolehin ngelepasin anak satu-satunya cewek yang paling kecil buat ke Inggris sendiri.
Aku ingat banget mereka bikin ultimatum.
Kalau kamu nggak bagus di sekolah.
Kamu gak dapet beasiswa buat SMA di Itali.
Eh sorry, di Inggris.
Ya udah, akhirnya aku belajar sambil.
Aku inget banget di timnas tuh ya.
Abis latihan pagi semuanya istirahat kan.
Aku setelah latihan pagi di Sawangan deket Bogor.
Setelah itu langsung naik motor.
Naik motor sampai Binus Simpruk depan Gandaria City.
Itu jauh banget.
Jam setengah kali aku naik motor setiap hari sekolah.
Kamu naik motor sendiri nggak?
Nggak ada yang nyetirin.
Tapi kayak tetap aja 1,5 jam tiap hari.
Tiap hari nyampe ke sekolah.
Abis itu baru aku 1,5 jam lagi balik.
Dan itu udah langsung waktu latihan sore.
Jadi setiap hari aku kayak gitu doang.
Dan makan malam.
Yang lain makan balon.
Malam aku ikut.
Aku tuh ngerjain tugas sekolah.
Bener-bener yang kayak aku ngejar ngejar ngejar.
Tapi thankfully dari itu aku dapat beasiswa buat ke Inggris untuk sekolah.
Sekolah aku bukan sekolah bola, beneran cuma sekolah biasa aja di Inggris.
Udah, akhirnya orang tua aku, ya udah, kamu beneran prove kamu serius, ya udah.
Kita lepasin boleh?
Jadi aku anak umur 16 tahun tinggal di Inggris sendiri.
Terus nah selama di Inggris itu apa aja tuh yang jadi proses kamu? Dapat.
Di Arsenal sama di Chelsea.
Nah, di West Ham itu yang cerita panjang yang masuk ke U2.
Aku saat itu umur 16 dimasukin ke tim U.
Udah di meja nih, udah tinggal sign.
Udah ada pelatih pelatih pelatih pelatih.
Mereka baru find out that kalau misalnya negara saya bukan top 100 FIFA.
Nggak bisa main ya. Gak bisa desain saat kita di bawah umur 16 tahun.
Karena bisa dihitung child, eh sorry, di bawah umur 18 tahun.
Ya udah nggak jadi tuh.
Enggak sih, I think aku.
Aku bilang aku bukan pemain yang talented ya.
Banyak banget aku ngeliat di Indonesia jauh lebih talented aku daripada aku di timnas.
Aku cuma modal kayak mental sih, I would say.
Kayak mental sama kerja keras.
I would say itu doang kayak modal aku itu.
So aku kayak pas ke decline gara-gara itu.
Santai. Bener kan? Pasti ada peristiwa tangis di situ. Pasti.
Jadi aku tuh dititipin ke orang tua bule namanya host parents gitu ya. Iya.
Mereka tuh seneng banget.
Mereka sampai nganterin aku setiap latihan apa semua, mereka seneng banget.
Mereka yang marah-marah ke West Ham.
Aku kayak, look, tenang, kayak mau gimana pun juga nanti pasti bakal ada caranya lagi.
Tapi masalah passport.
Sampai malah yang di Chelsea aku udah dikasih kitnya.
Aku banyak banget kit Chelsea tuh. Oh ya?
Ya ampun, kalau aku tunjukin nih di HP dikasih mungkin kit 20 kali.
Baju, celana, kaos kaki, tas, winter jacket, semua udah ada.
Udah siap buat semusim tuh ya. Iya.
Udah siap, udah dikasih semuanya.
Aku udah latihan di Stamford, eh bukan Stamford Bridge.
Apa sih? Cobham.
Cobham, aku latihan di situ.
Udah siap latihan sama Sam Kerr berarti waktu itu.
Ya, saat itu kan aku masih di U berapa?
Udah, aku udah latihan di Cobham, udah dikasih bajunya.
Udah dibilang, "Oke, kamu starting buat nanti pertandingan kita hari Minggu."
Because sekarang aku nggak ada klub, aku udah di Inggris, aku mau gimana? Betul.
Akhirnya I remember every day aku latihan sendiri.
Di sana kan ada park gede-gede.
Aku latihan sendiri, aku bikin my own training sessions.
Aku ke gym sendiri.
Bikin training session sendiri sampai ketemu ada pelatih yang mau latih one on one.
Jadi aku latihan terus tuh selama di situ.
Private sessions gitu ya.
Tiba-tiba COVID happen.
Panggil TC timnas, udah tuh TC timnas lagi.
Tanding sampai yang kemarin lawan Singapura.
AFC yang nantinya bakal di India.
Tapi itu kan jaraknya lumayan jauh.
Abis itu aku dapet.
Aku udah mulai ketinggalan nih.
Karena pas kemarin di West Ham, di Arsenal, di Chelsea.
I had no problem buat kayak.
Compete sama cewek-cewek yang seumuran aku.
Aku ngerasa aku ketinggalan.
Aku yang kayak, gila nih cewek-cewek bagus banget.
Karena mereka timnas Jerman semua.
And aku kayak, wah, aku udah mulai ketinggalan nih.
dulu saat dia enam belas tahun aku belum terlalu ketinggalan
Sekarang aku 18 tahun udah mulai ketinggalan nih.
Mereka ngomong ke aku.
Kayak, oke, kita bakal kasih kamu kesempatan lagi.
Kita pengen lihat kamu improve dulu.
Kamu coba cari tim di mana kamu menurut kita tuh kekurangannya satu.
Kamu kekurangan itu.
Kamu kekurangan playing time.
Masalah physical capabilities kamu nggak kekurangan.
Cuma kamu kurangan kayak game time.
Makanya build up kamu nggak sesuai.
Udah oke, dikasih kesempatan tahun depan.
Berarti mereka masih ngeliat again potensi. Potensi.
Akhirnya aku kayak bingung nih.
Wah, mau ke mana, mau ke mana, bingung.
Ini ada kesempatan di Itali.
Shalika mau atau enggak? Yang gila ya.
Lagi orang tua aku juga.
Pemberani banget ya. Oke, ke Itali.
Secepat itu ya dibanding sama sebelumnya ya.
Bener-bener baru selesai PON.
2 minggu setelah PON aku udah dikirim ke Italia.
Aku kayak oke, aku nggak ngerti bahasa Italia.
Sama sekali, aku bener-bener yang kayak.
Sama orang-orang pakai Google Translator, tau gak sih?
Udah gitu orang Rome pada nggak bisa bahasa Inggris.
Udah di sana.
Belum dapet klub tuh 4 minggu pertama aku cuma latihan.
justru belum dapet klub dulu ya udah angkat ke sana ya
Cuma kesempatan trial.
Bayangin aja cuma dengan modal kesempatan trial.
Aku kayak ya udah.
Orang tua udah go katanya.
Orang tua aku kayak, "Kamu mau pergi, then go."
Wah, kayak oh ya udah ya udah.
Aku inget banget aku latihannya tuh pagi.
Abis itu ada latihan bareng tim.
Setelah itu aku gym.
Dah habis itu malamnya aku biasanya nyantai kan, istirahat.
Aku lagi tengah-tengah kuliah, dibilang.
Oh, ini ada tim di Liga 2 pengen.
Trial kamu. Aku kayak, hah?
Aku udah latihan 3 kali hari ini.
Aku yang udah kayak udah pegel-pegel.
Aku inget banget tuh hari Jumat kalau nggak salah ya. Yang Kak.
Udah pegel semua badan lah, udah hari Jumat.
Udah yang tinggal sisa, tenaga sisa-sisa. Recovery ya.
Aduh, kayak aduh.
Tapi ini yang Liga 2. Ya udah iya ya deh, iya deh, iya.
Bisa. Udah datang.
Ke tempat latihan.
Trial tuh 10 menit pertama.
Not 10 menit pertama, like
Half an hour, setengah jam pertama I did great kayak.
Semua orang aku lewat bagus.
Pokoknya aku udah ngeliat nih pelatih seneng.
Ya udah senyum-senyum. Oke.
Kayak aku udah deg-degan nih. Kayak oke.
Eh, tiba-tiba ankle aku kletak.
Oh gila, ankle kanan aku keputer.
Aku kayak jalan tuh sakit.
Sambil benerin sepatu aku kayak.
Aku inget banget aku doa kayak ya kayak.
God, kayak ya Allah, kalau emang ini rezeki aku.
Aku bayangin aku buat ngoper bola aja sakit.
Dari jauh aku syuting kenceng banget.
Gol sampai satu tim yang kayak kaget.
Aku kayak, hah, itu masuk.
Aku kayak kaget juga. Udah.
Terus aku setelah itu ngomong sama pelatih.
Pelatih minta translator nih teman.
Coach, saya ada kekurangan gak?
Kalau misalnya ada kekurangan tolong kasih tahu.
Datang lagi ya besok, datang, datang, datang, datang.
Setelah latihan keempat.
Kita pengen sign kamu, tapi saya cuma punya satu.
Pertanyaan sebelum saya sign kamu.
Di timnas tuh aku cuma jadi.
Center back doang karena aku tinggi kan.
Di sini tuh aku hitungannya tinggi.
Yang penting oke aja dulu.
Yang penting desain dulu masalah apa pun.
Ya belakangan lah ya.
Udah tuh aku deg-degan, mampus aku nggak bisa.
Crossing ini kan kalau fullback tuh.
Crossingnya belok kan.
Kalau center back lurus, aku yang aduh.
3 minggu pertama tuh aku.
Crossing aku jelek banget. Aku udah ngeliat nih.
Muka-muka pelatih udah mulai asem nih.
Aduh, aduh, aduh. Akhirnya setiap pagi tuh sebelum.
Latihan yang teknis pagi, aku setiap pagi.
Ke dalam, crossing ke dalam, crossing ke dalam.
Sampai akhirnya dapet bisa.
Udah, bis itu.
Ada game lawan.
AS Roma yang pertamanya nih yang Liga 1.
Yang kemarin Champions League ini mereka tim.
Bagus banget. Aku kayak.
Oke, kita baru selesai liburan nih.
Saat ini ada liburan 2 minggu Christmas.
London sama my friends, aku nyantai.
Kata pelatihnya jangan main bola, istirahat aja.
Tiba-tiba aku ketinggalan.
Pesawat udah capek banget besoknya.
Ngejar pesawat satu lagi. Jadi aku udah.
Capek banget nih, udah bener-bener kurang tidur.
Kita ada tanding lawan AS Roma, kayak aduh.
Mampus deh. Tiba-tiba dibilang.
Lagi. Kamu starting.
Fullback. Aku kayak aduh.
Aduh, duh, duh, duh, gimana nih?
Tiba-tiba center backnya yang senior.
Cedera. Akhirnya aku dipasang.
Center back, tenangan dikit tuh.
Tapi aku di otak aku, aduh belum main bola 2 minggu.
Cuma modal jogging doang selama di sana.
Pede aja deh.
Aku lihat striker ya.
Kaptennya timnas Italia.
Udah disuruh jagain dia.
Waduh gila, bagus banget.
Nah, itu idola aku tuh pemain.
Strikernya AS Roma.
Kan sebelumnya dia di Milan kan.
Jia Cinti ya itu juga. Itu yang aku jagain nomor 10.
Aku yang kayak, aduh, mati sudah nih jagain ini orang.
Lagi tengah-tengah main.
Udah tuh aku berapa kali dapet bola.
Berapa kali gak dapet bola.
Sampai tau gak, tengah-tengah lagi latihan ini dia ngomong, eh.
Kid, pakai bahasa Inggris dia ngerti aku.
Ternyata bukan orang Italia, aku nggak ngerti.
Ngomong, "Kid," pakai bahasa Inggris dia ngomong.
Kalau saya maju gini tuh kamu lebih bagus.
Thank you, makasih.
Udah. Dia emang geraknya cepet banget berarti.
Enggak, masalah atletisme ya.
Aku bilang sprint, aku lebih kenceng.
Strength aku lebih kuat.
Tapi masalah pinter aku nggak bisa pegang nih orang.
Aku mau press, dia muter.
Oke. Aku mau stay di belakang.
Dia dribble, aku yang kayak gak bisa pegang nih orang.
Tapi that whole game aku main bagus.
Siap-siap main. Nanti pas liga udah mulai.
Game pertama di musim itu.
Aku dimainin cadangan.
Wah gila deg-degan, deg-degan dikit ya.
Deg-degan dikit yang kayak aduh gimana nih.
Gimana nih, tapi yaudah aku pede aja.
And thankfully juga anak-anak di situ pada baik-baik banget.
Atau anything, teman-teman aku baik-baik.
And ya, aku dapat.
Kesempatan main berapa kali.
Game in total. Karena aku cuma ikut setengah. Banyak loh itu.
Ya, setengah musim kan.
Setengah musim aku dari Desember.
Ya. And then aku juga dapat banyak game experience.
Di U19. Dan di U19 itu.
Aku golin satu. Aku inget banget.
Ada free kick dari jauh banget.
Maybe almost setengah kali ya.
Aku ngeliat nih, wah, kipernya kayaknya.
Ngira nggak bakal aku syuting. Udah.
Aku main bagus banget di game itu.
Dan yang tadinya tuh.
Tim U19 kita dikira.
Bakal kalah jauh sama nih tim.
Perkiraan orang-orang tau gak kalah.
7-0. Oh wow, sejauh itu ya? Aku ingat. Iya.
aku inget banget aku ngomong ke temen temen aku yang bisa bahasa inggris
Tolong translatein. Pas lagi di paruh babak.
Kayak setengah babak tuh aku ngomong ke tim.
Pede, jangan takut.
Babak kedua kita menang 4-0.
Orang-orang sampai terkaget-kaget mereka kayak.
And then gara-gara goal aku yang bagus itu.
Atau apa, nggak tahu. Aku coba.
My best buat nyemangatin teman-teman.
Center back penting sih, harus cerewet sih. Gak bisa. Gak bisa. Mau dimarahin pelatih mau gimana?
Aku pasti bakal ngomong ke teman.
Mungkin dari di U16 selalu dimarahin coach ya.
Jadi sampai sekarang gitu masih terngiang-ngiang. Ke bawah jadinya.
Di otak aku.
Aku di tengah-tengah, mereka muter-muter teriak.
Sadly nggak ada yang rekam.
Sedihnya nggak ada yang rekam.
Tapi gol kamu ada yang rekam kan?
Karena di under 19 tuh banyak pemain yang masih di bawah umur.
Dan di sana kan ribet.
Yang di bawah umur tuh kayak oh nggak boleh kerekam lah.
Susah, jadi nggak banyak games yang direkam.
Ya udah, I would say itu my best game.
Aku senang banget sih with itu bener-bener yang kayak.
Free kick yang bener-bener di-shoot kenceng gitu. Dia tuh referensinya tadi.
Ronaldo botak sekarang.
Kayaknya waktu Shalika lahir Roberto Carlos.
Udah menjelang pensiun ya. Maybe.
Aku 2003, 2003. Dia kayaknya udah.
Udah mau pensiun kayak udah akhir-akhir tuh. Iya kan?
Masih di Madrid dia.
Kali ya dia pensiun tuh 2000 berapa?
Aku nggak inget. Aku juga lupa sih.
tapi kayaknya dua ribu tiga dia masih di madrid
Coba deh kita cek deh daripada bertanya-tanya ya. Aku anak aku by.
2003. Jadi nggak tahu deh.
Ada generation gap nih jadinya.
Aku growing up yang paling dilihat Sergio Ramos.
Beckham aja udah mulai turun tuh, udah lagi masanya udah turun.
Klub kesukaannya apa?
Aku senang banget Pepe sama Sergio Ramos.
Aku masih kecil ya, tapi sekarang aku mikir-mikir lagi.
It's not smart buat tengah-tengah main nginjek pemain.
Dapat kartu merah, I think it's dumb. Iya.
So mendingan aku lebih calm.
Lebih collected. Tapi kayak if aku suruh
Pilih pemain sekarang yang cowok.
Aku senang cara Kim Min Jae.
Bagus. On the ball, off the ball, bagus.
Mentality juga dia.
Nggak yang berantem berantem gak jelas.
I would say aku suka mainnya dia.
Merasakan tiga kultur sepak bola.
Yang berbeda nih di Inggris terus di Jerman.
Sama di Italia. Kalau menurut kamu
Perbedaannya seberapa jauh sih?
Di antara ketiga negara itu?
Trial juga beda-beda ya. Mungkin di.
Bagus banget ya.
Gila, kita tuh setiap latihan tuh sama.
Pelatih yang selalu difokusin tuh pemain defender.
Yang kayak aku latihan tuh sampai muka-muka.
Udah pucat yang kayak, aduh coach, please.
Seberapa cepat mereka mau ngambil bola lagi.
Oh, pressing. Berapa ngototnya gitu ya. High press
It's where I grew up, di mana aku pertama
Masalahnya beda-beda timnas Indonesia.
Kadang kita bagus megang.
Bolanya, kadang kita nggak bagus.
Press kadang kita kurang bagus. Jadi intinya banyak.
Masalahnya. Bukan banyak masalah ya.
Lebih ke kurang konsisten. Kalau kita.
Atau tim yang di bawah kita, kita langsung.
Bisa megang bola bagus. Betul. Tapi di saat
Lawan kita lebih bagus, kita nggak susah megang.
Bola. Tapi I would say itu normal sih, semua klub.
Kayak gitu. Tapi aku gimana ya?
Di Indonesia selalu beda-beda kayak.
Dengan pelatih berbeda mereka.
Maunya hal beda. Game modelnya beda-beda.
Jadi aku nggak bisa bilang A, B udah pasti.
Gitu loh. Walaupun di Itali juga ada yang tipikal.
Mainnya build up ada. Ada yang tipikal.
Namanya counter attack ada. Jadi.
Gak bisa dibilang, oh, gara-gara negara ini.
Mereka udah pasti gini.
Berarti kamu dipegang berapa pelatih?
Selama di Indonesia di timnas tuh ya.
Nere yang head coach pernah.
Sama satu lagi Coach Rudy Eka, udah dua.
Oh, dua ya. Untuk pelatih kepalanya.
Dua doang sih. Karena pas.
Dulu pernah dipegang sama coach.
Almarhum Satya.
Bagja. PT Bagja sebelumnya Aku belum.
Masuk timnas senior di saat itu aku masih.
Anak umur 14 tahun.
Belum masuk senior.
Kalau kita lihat stereotipnya nih.
Orang Italia tuh kan katanya orang-orang.
Yang santai, hampir mirip-mirip lah.
Sama karakteristik orang Indonesia.
Tapi kalau menurut kamu kenapa sih mereka
Sepak bolanya bisa maju gitu. Apa yang
Kamu lihat di lapangan? Terstruktur.
Terstruktur. Terstruktur ya.
Kalau masalah kayak.
Mereka lebih, what is it called, professional.
Atau mereka lebih.
Nggak juga ya? Nggak juga sih, lebih ke kayak mereka.
Dari kecil udah ada kompetisi.
Mereka udah ada dokter.
Dari mereka masih kecil.
Udah ada lapangannya bagus banget, lapangan di sana.
Ya ampun, bagus banget.
Bagus banget. Di sini kadang kan kalau dioper bola.
Boleh loncat sendiri. Kalau di sana.
Enggak, di sana lapangannya bagus banget.
Dari kecil mereka udah terstruktur, udah main.
Setiap Sabtu, setiap Minggu tuh udah ada liga.
Untuk anak-anak umur 10 tahun udah ada liga yang terstruktur.
Yang bagus. Itu liga.
Cewek tuh ya? Cewek ada, cowok ada.
Cewek liga yang seniornya.
Sampai Liga 4.
Atau lima ya, lupa aku. Tapi yang cowok lebih lagi.
Lah udah pasti. Jadi udah sangat.
Terstruktur sih, aku bilang perbedaannya itu.
Masalah talent, aduh.
Banyak yang dari Indonesia jujur kalau.
Aku suruh nyebutin kayak lima anak yang.
Talentnya menurut aku kalau mereka dari kecil.
Udah di Inggris atau mereka dari kecil.
Terstruktur, emang harus pelan-pelan.
Tapi ya aku doanya berdoanya.
Sih semoga secepatnya untuk.
Terjadi gitu. Ya kabarnya kan tahun depan ya.
Akan ada liga. Ya.
Sepak bola putri ya.
Terus katanya Piala Pertiwi mau.
Digulirkan lagi ya sama.
SBWI. Ya kita tunggu aja sih.
Soalnya sepak bola cowok juga.
Banyak kan kalau kompetisi yang.
Belasan tahun tuh swasta gak sih yang
Nyelenggarain? Enggak juga sih mereka.
Ada Suratin, mereka ada.
Beda-beda ada.
Yang musim ini kayaknya bakal ada
Plus deh. Maybe ya. Jadi.
Di senior yang nggak 20 plus tuh gimana sih? Yang nggak terlalu.
Ya misalnya 23 gitu lah, 23. Pemain ya, nggak dapat menit
Gimana ya? Turnamen bagus.
Develop pemain sebagus adanya liga.
Aku udah sering turnamen dari kecil. Pas kemarin.
Liga di Itali, badan aku rasanya kayak.
Hancur. Karena aku belum.
Kebiasa di mana yang seminggu.
Bisa tanding berapa kali gitu loh.
Kayak belum kebiasa. Kamu seminggu bisa berapa kali?
Dua, tiga?
Dua kali sih maksimal. Dua. Eh, waktu itu.
Sempat tiga, pernah tiga, pernah tiga, pernah tiga.
Aku lupa. Karena ada Coppa Italia juga kan. Oh, iya.
Ada Coppa Italia, belum lagi aku.
Dipanggil juga ke U19 nya juga.
Jadi aku banyak kayak main, oh my God.
Capek banget yang bener-bener. Tapi kan.
Kalau capek tapi main terus tuh kan.
Happy ya, kalau pemain tuh.
Jadi cadangan tuh kayaknya.
Aku capek gitu. Cedera sih, Tapi kayak aku belum. Enggak ya?
Kebiasa sama liga juga dapat cedera ini, cedera itu.
Ya, lebih ke kayak belum.
Kebiasa gitu loh, kayak tiba-tiba tanding lagi. Ya, ya, ya.
Tanding lagi, tanding lagi. Kan kalau turnamen tanding.
Tanding, tanding, istirahat banyak. Iya.
Baru tanding tanding tanding. Ini tanding tanding tanding.
Tanding terus gitu loh. Ya sampai kayak.
Waduh. Derita tiada akhir. Susah ini. Iya.
Iya. Dan belum.
Lagi coach yang di sana tuh.
Fisiknya aduh ampun.
Seminggu lagi tanding nih misalnya.
Kita tetap ada tanding kan, misalnya dua kali seminggu.
Kita tetap bakal ada latihan.
Fisik dua kali seminggu.
Sprint sprint lapangan. Aku waktu itu inget banget. Gym juga.
Gym juga ada. Aku inget.
Banget aku lagi jadi fullback. Iya.
Saya pengen kamu banyak overlap overlap.
Pas aku lihat, aku pakai jam tangan, aku lihat.
Dalam waktu 1 jam aku udah lari.
Gila sih ini. Capek banget sih.
Mereka kayak pengen aku main kayak.
as now ya kayak wow kayaknya beda deh
Kayaknya beda deh, tipikal pemainnya kayak beda deh.
Dan selama ini kamu gak pernah main kayak gitu ya kan?
Aku bilang kayak point of reference.
Probably aku kayak Reece James ya. Yang lebih kayak
Pakai badan, bukan yang kayak.
Joao Cancelo yang inverted masuk ke dalam gitu. Iya.
I would say aku lebih kayak pakai badan.
Nutup kayak gitu-gitu. Nggak yang.
Ngejar lari gitu ya. I would.
Ngejar lari, tapi beda tipikal pemain.
Yang kayak lebih pakai badan.
So pas aku disuruh naik turun naik.
Turun, wow, capek banget.
Tapi nggak apa-apa sih, jadi naik kan physical.
Aku jadi pas kemarin udah selesai.
Balik ke Indonesia itu pas main sini.
Ngerasa enteng, ringan, enak gitu loh.
Ada latihan fisik juga aku gak ngerasa kayak aku mati banget.
Aku ngerasa kayak oke.
Gak mungkin separah pas di sana gitu loh.
Itu udah paling topnya tuh ya. Itu.
Itu gila sih latihan fisiknya.
Itu bener-bener yang kayak pertama aku.
Ask anyone di timnas.
Aku gak bakal berhenti lari.
Kecuali emang bener-bener mati.
Ask anyone, aku nggak pernah berhenti lari.
Kecuali emang udah bener-bener mati.
Ini udah berapa kali di Italia aku mukanya.
Udah pucet yang aku ya, gila, aku gak bisa lagi sih.
Udah gak bisa, ini udah gak bisa. Teman-temannya kayak.
"Shalika, jangan berhenti, jangan berhenti." Aku kayak.
Udah gitu aku puasa.
Oh my God, aku baru ingat aku puasa. Kamu
Aku tetap puasa, aku buka puasa.
Jam 8 malam, muka aku udah pucat-pucat.
Sambil latihan fisik. Lagi. Aku buka.
Jam 8 malam mulut aku udah kering banget.
Pas summer atau winter tuh?
I don't remember. Tapi dibolehin ya sama
Dokter, sama nutrisionisnya. Boleh. Boleh.
Cuma aku harus tanggung jawab aja sendiri.
Sampai pelatihnya sempat gak tega, kayak kamu lagi puasa ya?
udah deh gak apa apa kamu gak usah ikut latihan
Fisik aku kayak nggak bisa, coach, saya ada.
Kewajiban buat ikut latihan fisik, saya ikut.
Tapi itu udah bener-bener.
I don't know gimana aku bisa selamat.
Latihan fisik sambil.
Puasa karena latihan pagi paling pertama tuh jam.
Jam 8, jam 9 pagi.
Udah gitu aku ke gym, udah gitu aku latihan malam.
Lagi ada itu baru aku buka di tengah-tengah lapangan.
Itu bener-bener aku nggak tahu gimana aku bisa ngelakuin.
Aku ditanya sekarang kok bisa.
I did it, tapi kayak itu bener-bener.
Aduh gila sih.
Itu yang udah bener-bener orang ngomong.
Tuh aku udah nggak ngeh. Yang kayak udah ada.
Kunang-kunang dikit gitu loh, udah kayak. Pengeng gitu ya kupingnya.
Tit, yang udah kayak Takutnya kurang nutrisi.
Tapi kan aku tadi pengen gak puasa.
Tapi aku ngeliat kayak Mo Salah tanding.
Aja puasa. Kan kayak aduh nggak bisa.
Ini. Gak puasa kayak aku.
Ngerasa bersalah, ya udah akhirnya aku puasa.
Dan ternyata bisa ya.
Dan cara bisa, tapi kayak.
Pas tanding aku nggak berani. Oh ya.
Kewajiban, tanggung jawab.
Untuk tim juga. Jadi aku.
Tapi aku puasanya nanti aja aku.
Ya diganti aja gitu.
Kan kalau yang aku tahu ya.
Italia kan cukup konservatif.
Tuh, tapi ternyata mereka.
Udah ini ya, udah cukup terbuka soal.
Puasa itu juga ya. Well.
It depends sih. Aku beruntung banget honestly.
Kayak aku dapet tim baik-baik banget.
Anak-anaknya. Tapi of course ada.
Di sana yang gak sebaik itu.
And mungkin juga kalau misalnya ada yang
Person yang aku nggak mau peduli gitu loh.
Kalau ada orang yang ngomong ya udah.
Aku mendingan pura-pura nggak denger aja.
So I think maybe mungkin juga.
Ada, tapi I think dari tim aku sih enggak sih ya.
Pada baik-baik banget. Selain dari
Indonesia dari mana aja?
Apa ya, pemain asing.
Yang dari luar Eropa cuma aku doang.
Oh gitu. Mereka baru cuma satu. Kemarin.
Sempat ada anak Amerika, tapi dia.
Pindah ke Australia, dia main di Liga 1 Australia sekarang.
Berarti ya. A-League, iya. Dulu Sam Kerr.
Main di situ, semua pemain-pemain Australia.
Yang bagus dulu main di situ.
Tapi banyak pemain.
Ada dari Switzerland, ada dari.
Lithuania di timnas juga ada.
Itali juga ada beberapa.
Pada baik-baik banget sih. Aku bener-bener I have.
No complaints, bener-bener mungkin banyak pemain.
Yang main di luar, oh saya nggak betah teman-teman.
Saya gini, teman-teman saya gitu, pada jahat lah.
Aku biasa aja sih.
Experience aku sama mereka baik dan.
Aku udah terlalu capek dengan kuliah.
Untuk hangout juga aku udah nggak pernah.
Jadi dia cuma fokus sama dirinya. Bola.
Gitu loh, saat aku ada waktu luang.
Udah aku ngunci diri di kamar.
Gak keluar lah dari kamar. Masuk gua ya.
Masuk gua udah, aku udah nggak mau ngomong sama orang.
Udah kayak Shalika time.
Gak bisa. Aku gak bisa yang kayak setiap hari ketemu orang-orang.
Orang terus nggak. I need kayak.
Satu hari at least dalam seminggu untuk Shalika Time.
Nah, banyak pemain-pemain.
Bola kita juga yang keluar negeri.
Salah satu hal yang bikin.
Sulit itu adalah makanan.
Kalau kamu sendiri di sana gimana?
Aku bisa masak sendiri karena udah di. Masak sendiri ya?
Inggris dari dulu umur 16 tahun tuh udah bisa.
Pertama bisa masak sendiri.
Aku nggak suka nasi. Oh ya?
Aku nggak suka nasi, aku lebih suka roti.
Oh, jadi dia lebih cocok.
Aku lebih suka roti, aku lebih suka pasta.
Aku lebih suka kentang. Aku nggak terlalu suka nasi.
Emang dari awal udah ke barat-baratan soalnya.
Aku nggak terlalu suka sambal. Jadi aku
Menunya. Italian food? Yeah.
Di sana aku selalu ikutin Italian.
Foodnya aja lagi ada apa.
Karbohidrat, aku bakal seringnya.
Antara kentang atau roti.
Pasta oke lah.
But aku bilang pasta kadang suka terlalu berlemak.
Yang kayak keju. Iya. Aku tuh gampang.
Banget naik berat badan. Aku baru ngelihat. Oh ya?
Makanan aja udah naik 1 kilo gitu.
Tapi kamu sebenarnya suka makan?
Aku cinta makanan, tapi aku nggak bisa makan. Iya.
Kayak aku suka banget.
Like a Krispy Kreme donut, aku suka banget.
Aku belum makan itu kayak 3 tahun kali. Oh iya.
Aku makan gak bener sekali.
Itu naik berat badan. You can ask.
Siapa pun yang kenal sama aku, mereka tahu.
Aku jaga banget makanan soalnya aku baru makan.
Sedikit kelebihan aja naik berat badan.
Sampai makanan sehat yang sedikit kelebihan aja.
Aku bakal naik berat badan.
Jadi kayak selama di sana aku bahkan.
Bersih banget sih, kayak kalau aku tunjukin foto itu.
Dada ayam kayak ikan.
Di grill, sampingnya ada roti dikit.
Udah gitu aja terus tiap hari.
Selalu benar-benar dijaga.
Makanan jadi nggak sempet explore.
Gini, kayak kita manusia juga.
Bakal. Cuma nggak ditunjukin aja.
Ke media gitu. Iya, benar.
Aja. Ronaldo kira-kira pernah makan french fries ya?
Pasti pernah, tapi aku bilang.
Versi lebih sehat, aku bisa masak.
So kalau misalnya.
Aku lagi craving donuts.
Aku bisa bikin sendiri yang nggak digoreng.
Pakai gula banyak yang.
Pakainya madu or something like that bisa.
Tapi at the same time kayak di Itali.
Beda ya, nggak kayak di sini ya, nggak.
But ya sekali-sekali of course.
Tapi biasanya setelah tanding ya, karena kan pas.
Tanding tuh kita ngebakar kalori banyak banget.
Di saat di mana kita.
Besoknya, misalnya besoknya atau malam itu kita makan.
Sesuatu yang nggak terlalu sehat itu nggak.
Bakal terlalu efek ke badan kita.
But ya sekali-sekali lah.
Itu tantangan banget loh makanan tuh. Banget sih. Karena tuh.
Pernah suatu ketika cerita-cerita gitu.
Kan waktu selepas wawancara.
Problem utamanya pemain kita kenapa?
Tinggi apa lemak tubuh ya.
Tinggi karena bagaimana cara mereka tuh.
Makan gitu. Betul.
Dan banyak informasi.
Yang beredar juga beberapa pemain.
Itu sering gojek.
Ke hotel Gojek makanan.
Karena mereka nggak
Kuat sama menu. Cocok dengan makanan yang disediakan.
Nah, kalau di timnas putri tuh ada kayak gitu.
Kemarin kan kita lagi COVID.
Ya. Oh, iya. Jadi susah juga.
Mau GoFoodin makanan, kalau ketahuan.
Itu nggak terlalu banyak hubungannya.
But I think itu wajar.
Manusiawi, nggak mungkin sampai Cristiano.
Ronaldo aja nggak pernah misalnya makan coklat itu.
Nggak mungkin. Betul. Benar-benar nggak mungkin.
Kita manusia, mau kalian lihat kita sebagai atlet.
Juga kita manusia, kita pasti bakal sekali-sekali.
Untuk sekali-sekali. Tapi I would say.
Lebih bagus untuk maybe.
Bikin alternatif yang lebih sehat sedikit ya.
Misalnya kalau aku lagi pengen makan nugget.
Ya, aku beli nugget, abis.
Aku ditaruh di air fryer, jangan ditaruh di minyak gitu.
Jadi masih bisa makan hal yang kita suka.
Yang nggak bener-bener sehat banget.
Tapi masih mending daripada kalau kita.
Beli di McD gitu misalnya. Iya.
Jadi menurut aku itu no problem sih.
Yang penting mereka tahu body fat mereka berapa.
Kayak aku sekarang I have to turunin.
Harus turunin body fat lagi? Banyak, Kak. Aku biasanya.
Kalau lagi fit, paling bener-bener fit.
Itu aku maybe beratnya 6.
70, 71, so aku harus turun kayak 4.
Ya nanti pas udah turun ke lapangan paling juga.
Sebulan turun. So.
Nah, kamu sendiri kan setelah.
Next stepnya apa akan lanjut di.
Ya, I think cuma Tuhan yang tahu.
Aku nggak tahu.
Bakal main di mana ya, of course.
Tetap di Eropa itu udah.
Pasti tergantung dapet klubnya di mana sih.
Mau ke mana aja aku nggak terlalu.
Care juga, kayak misalnya dapetnya di.
Portugal, ya udah aku pindah ke Portugal, nggak masalah.
Tinggal belajar bahasanya.
Pindah ke Swiss juga nggak apa-apa.
Yang penting dapat klub yang terbaik. Aku nggak.
Terlalu masalah. I feel like aku juga nggak terlalu.
Homesick anaknya, aku kayak.
Saat aku butuh untuk introvert sendirian.
Terus aku nggak masalah. Saat.
Butuh ngobrol sama orang-orang juga aku santai. So.
Aku nggak terlalu peduli sih di mana.
Dan bisa jadi.
Starter terus ya.
Ya, of course untuk.
Jadi starter terus itu.
Aku harus tahu kondisi juga.
Aku saat kemarin main.
Starting eleven terus. Itu kan gak masuk akal. Iya.
Kalau aku nggak starting eleven, ya itu berarti salah aku.
Bukan salah orang lain.
Sih ya, dapat Dapat.
Klub yang bagus, lingkungan yang oke. Klub yang bagus nanti.
Orangnya dia fokus gitu loh.
Gue mau main bola atau.
Gue mau apa, yaudah deh.
Dan mentalnya tough ya. Iya.
Tuh dia nggak peduli mau di Swiss.
Mau di Portugal, yang penting gue.
Dapat klub bagus. Mau di Polandia juga.
Terserah di mana.
Tapi yang penting dapet klub bagus.
And sisanya aku serahin lah ke Allah deh.
Yang tahu yang the best club buat aku.
Aku ikutin aja semua rencananya sih.
Nah, yang nyariin.
Club buat kamu nih siapa, Shell?
Soalnya kan kalau kita lihat pemain-pemain.
Indonesia kan banyak nih.
Punya kesempatan beruntung kayak kamu.
Gak banyak gitu.
I wouldn't say so. Banyak kok yang dapat.
Kesempatan di Indonesia, cuma mereka tolak aja.
Belum tentu mereka banyak yang.
Dapat kesempatan tuh pasti banyak.
Cuma mungkin ada beberapa yang tolak atau.
Ada beberapa yang.
Gak memungkinkan untuk ngelakuin itu.
Aku thank God datang.
Dari keluarga yang lumayan.
Yang bisa ngebantu biayain aku.
Untuk pergi ke sana.
Untuk berangkatnya ya. Iya.
Dan gak semua orang dapat itu.
Jadi saat dibilang kayak, oh, orang Indonesia tuh.
Pada pemalas atau kayak.
Oh, mereka pada penakut nih.
Oh, gampang banget tinggal di luar. Of course aku awal.
Tinggal di Inggris pas masih anak kecil.
Aku sedih lah, aku tiba-tiba gak ketemu keluarga aku.
Respect lah dengan pemain-pemain.
Karena semua pemain tuh punya.
Gak semuanya bakal di Eropa. Kalau semuanya ke Eropa.
Nanti siapa yang main di Indonesia?
Gak segampang itu, susah buat dapet notice.
Itu susah. Betul.
Dan udah lumayan.
Banyak kan yang dari Indonesia berani keluar.
Jadi menurut aku daripada dihujat, dicaci maki.
Ya kalian udah keluar juga gak dapet main.
Mendingan disupport karena mereka udah di sana tuh.
Udah susah, udah sangat susah buat mental ya.
Mungkin aku kayak kelihatan biasa-biasa.
Tapi ada satu dua hari yang di mana aku ngerasa sedih.
Itu udah pasti ada, wajar.
Dan aku nggak butuh untuk ngeliat.
Netizen ngata-ngatain lagi tuh udah nggak butuh.
Udah capek, kita tahu.
Kita tadi mainnya jelek misalnya.
Kita udah kesel sama diri sendiri.
Baca lagi komen-komenan kan kayak.
Aduh, buat apa sih udah sebelum.
Kalian ngatain kita, kita udah benci sama diri kita sendiri.
Lebih daripada yang kalian katain kita. Karena.
Kita sebagai atlet tuh kita selalu pengen perform baik. Terbaik.
Pikir yang terbaik untuk kayak.
Pemain-pemain Indonesia. Ada beberapa pemain.
Misalnya yang dipanggil keluar nggak bisa karena.
Mereka siapa yang ngurusin keluarga mereka di sini?
Kayak gitu loh. Aku masih anak umur.
enam belas tahun saat itu
Aku nggak ada keluarga yang harus aku urus.
Lebih simple. Tapi ada.
Beberapa pemain tuh yang.
Nggak sesimpel itu ceritanya. Jadi.
Jangan pernah asumsi hal yang buruk sih.
Aku bilang coba asumsi selalu yang terbaik.
Ya kadang soalnya ngelihat.
Terutama ke pemain-pemain timnas putri tuh.
Kadang kasihan gitu ngeliatnya. Ya lu.
Liga aja nggak ada.
Gitu. Terus kalian mau berharap apa gitu loh.
Udah kebal sih.
Yang udah lama at least ya.
Yang udah lama di timnas tuh udah kebal. Kita ngeliat hujatan kita kayak.
Udah cuek ya. Tapi aku kasihan.
Sama anak-anak yang baru yang pertama kali di.
Dihujat segitunya, kasihan, shock gak sih?
Ada gak sih yang nangis? Banyak lah.
Nggak seberapa, yang bener-bener kacau banget.
Out loud di sini karena emang bener-bener nggak.
Pantas untuk diomongin ke manusia.
Tapi aku udah ngelewatin itu tuh dari aku.
umur berapa empat belas tahun jadi aku sekarang ngeliat kayak udah
Ya udah. Bodo amat.
Tapi ada yang sempat akhirnya memutuskan.
Untuk berhenti bermain gak sih?
Karena tekanan yang sebegitu besarnya.
Yang kamu kenal? I would say banyak sih yang cewek.
Cewek at least karena kayak mereka udah latihan setiap hari.
Oh, mereka gak latihan sebanyak yang cowok-cowok.
Tapi saat di cowok-cowok mereka.
Bakal dapat uang dari itu.
Mereka bisa nafkahin keluarga mereka.
Karena ada liga, kita mau ngapain?
Nanti tarkam ketahuan dikata-katain juga.
Mau dapat penghasilan dari mana?
Untuk jadi atlet nggak murah.
Beli sepatu mahal, fisioterapi mahal.
Makanan sehat mahal.
Kita ya itu dia, aku bisa.
Ngelakuin ini semua karena aku datang dari keluarga yang.
Alhamdulillah mampu untuk.
Ngebantu aku dapat itu semua.
Banyak cewek-cewek di Indonesia yang main bola.
Makanya banyak dari mereka yang.
Mutusin, oh udahlah, nanti gue married aja.
Udahlah, gue fokus kuliah aja.
Dan itu sangat bisa dimengerti gitu.
Ya susah kayak.
Tanpa endorse itu mereka mau makan dari mana?
Mau makan dari mana? Aku makan ditanggung orang tua aku.
Yang anak-anak gak ditanggung orang tuanya gimana?
Kasian. So gitu sih I would say.
Iya, banyak banget kan tuh soalnya.
Nyinyir, wah kalian sibuk jadi selebgram.
Gue sibuk jadi pemain bola ya. Ya gimana?
Kita mau ngapain lagi ini aja.
Aku baru dengar Persis dibubarin.
Karena mereka udah nunggu Solo yang cewek. Persis. Cewek.
Padahal baru berapa. Kapan?
Baru berapa hari yang lalu dibilang mereka dibubarin karena.
Liga nggak mulai-mulai itu kan mahal.
Bayar pemain, bayar makan, TC, pelatih. Iya.
Berapa minggu lalu Aku tuh. ya?
Liputan ini yang kompetisinya.
Jarum buat U10 itu kan. Iya.
Cewek-cewek dan mereka ngundang.
Persib sama Persis Women.
Hari ini udah.
Aku baru dengar kayak maybe 2 hari yang lalu ya.
Kayak dibubarin tuh belum lama lah.
Aku pokoknya ngeliat story-story teman-teman aku.
Yang anak-anak Persis mereka kayak.
Aku juga sedih ngeliatnya kayak.
Kasian mereka udah latihan bareng.
Satu tahun lebih.
And ujung-ujungnya aja nggak, belum.
Mulai liganya karena kan dulunya diprojectin.
Tahun 2022 Desember.
Tapi belum terjadi.
Aku sekarang emang lagi magang di GSI karena.
Ngebantu sepak bola Indonesia.
Secara fisik lah untuk sekarang aku lagi cedera.
Jadi selama ini aku lagi
PSSI ya pokoknya.
Yang ngurus sepak bola di Indonesia.
Karena emang mimpi aku setelah aku udah.
Itu aku pengen ngurus sepak bola.
Aku pengen ada tetap.
Di sepak bola Indonesia. Jadi ya.
Di situ dan aku lihat sih.
Perkembangannya ya untuk sepak bola wanita tuh.
Udah jauh lebih bagus.
Jauh lebih bagus. Udah lebih dipeduliin.
Sekarang ya. Jadi insya Allah secepatnya.
Liga 1 yang untuk perempuan mulai sih.
Berarti kita bisa optimis.
Liga 1 tahun depan.
Paling Ya insya Allah lah ya.
Insya Allah aku doain lah buat. Digelar.
Teman-teman aku yang ada.
Di Indonesia, cewek-cewek.
Anak-anak kecil di Indonesia semua.
Yang pengen main bola tapi dibilang sama.
Orang tuanya nggak bisa, nggak ada masa depannya.
Semoga ada biar sekarang ada masa depannya.
Luar biasa. Luar biasa ceritanya.
Ini pasti menginspirasi nggak cuma.
Untuk pesepak bola.
Wanita tapi juga pesepak bola pria.
Yang ada di Indonesia karena kan.
Banyak juga ya yang pasti ingin.
Bermain di liga yang lebih baik di.
Luar negeri tantangannya tentunya.
Gak cuma bagaimana mendapatkan.
Menit bermain, tapi kayak tadi Shalika gitu kan.
Kayak hari-hari.
Dengan jadwal yang padat, dengan.
Melewati cedera juga.
Mental health sih kayak.
Maybe di Asia atau di Indonesia.
Mental health tuh nggak terlalu dipeduliin sama orang-orang.
Penting banget because
Banyak yang sering depresi tapi mereka nggak mau.
Juga ngomong ke orang nanti katanya ah, lemah lah.
Diubah sih gitu.
Oke, terima kasih banget.
Udah mau datang ke sini. Ya.
Bahkan lebih baik dari.
Sebelumnya bisa mencapai.
Top perform yang lama banget.
Yang bagus, profesional juga.
Thank you. Dan harapannya buat sepak.
Bola putri juga bisa sesuai.
dengan yang kamu mau ya sepak bola putri juga bisa sesuai dengan yang kamu mau
Oke.
Segitu dulu buat episode kali ini.
Dan saya Dea Kartika.
Terima kasih udah nonton podcast.
Si Paling Sport. Thank you untuk.
Luar biasa udah ceritain banyak hal.
Jangan lupa saksikan podcast kita.
Yang lainnya kira-kira sama siapa lagi kita besok ya.
Betul. Oke, thank you.